Kami sudah bergabung dengan salah seorang atlet paralayang yang selamat dengan Mas Vicky.
Alhamdulillah udah mulai baik, Mas.
Mas Vicky, bisa diceritakan kondisi saat ini seperti apa?
Apakah masih mengalami cedera setelah kemarin?
Ya, alhamdulillah cuman luka-luka lecet sama lebam di bagian muka.
Untuk atlet lainnya yang juga selamat, bagaimana kondisinya saat ini, Mas Vicky?
Apakah sudah berkomunikasi dengan mereka?
Kalau Mas Gigi masih belum ketemu pasca pulang ke Batu sini.
Jadi kita belum sempat ketemuan.
Jadi saya pulang itu langsung dirawat ke rumah sakit.
Oke, berarti sudah berapa hari?
Apakah sampai saat ini
Mas Vicky juga masih dirawat di rumah sakit.
Saya masuk di rumah sakit itu udah 2 hari.
Terus baru pulang tadi pagi.
Oke, berarti sudah di rumah sekarang kondisinya, Mas Vicky ya?
Mas Vicky, kalau saya boleh bertanya ataupun juga menanyakan terkait dengan kejadian pada saat itu seperti apa?
Kenapa, Mas? Kenapa?
Bisa diceritakan pada saat gempa di Palu seperti itu.
Mas Vicky berada di mana?
Juga seperti apa kejadiannya?
Awalnya saya lagi di kamar, tiduran.
Tapi habis dari gempa pertama yang jam 2.30 itu saya udah tidur di lantai.
Nyantai-nyantai sambil kok kerasa gempa terus.
Tapi saya tetap aja nggak terpikir sampai gempa sebesar itu.
Jadi pas gempa besar itu saya langsung lari.
Melebihi tambah.
Nggak bisa keluar. Baru bisa.

Kemudian seperti
Apa proses evakuasi sampai akhirnya Mas Vicky bisa?
Saya tinggal sudah pasrah sambil minta tolong sama orang-orang yang di luar.
Oh begitu, jadi tidak terlalu ingat kejadiannya begitu Mas Vicky ya?
Iya, kalau yang ketimbun itu udah nggak apa-apa soalnya, Mas.
Oke, setelah diselamatkan Mas Vicky langsung ingat berada di mana pada saat itu?
Apakah langsung dilarikan ke rumah sakit?
Itu awalnya saya dilarikan ke pengungsian terdekat.
Tapi di sana nggak ada penanganan sama sekali.
Akhirnya saya balik ke hotel.
Biasa ditumpangkan orang-orang sekitar sana.
Sampai ke hotel itu saya langsung dimasukkan lagi ke ambulan.
Diantarin ke rumah sakit.
Oke, perawatan apa Mas Vicky yang Mas Vicky dapatkan pada saat di rumah sakit di sana?
Pertama sih cuman saya udah dikasih gips yang di leher.
Terus paginya saya dikasih obat pereda nyeri itu.
Oke, luka-lukanya di
Bagian apa Mas Vicky yang perlu diobati?
Di bagian kepala sama di kaki aja itu.
Oke, kemudian setelah akhirnya di rumah sakit sampai akhirnya Mas Vicky bisa kembali ke rumah.
Seperti apa ceritanya?
Itu jadi kan gempanya hari Jumat.
Jumat malam saya masih ada di pengungsian.
Sabtu pagi itu saya bergeser ke.
Pengungsian teman-teman dari Paralayang.
Langsung kita bergerak menuju ke bandara biar bisa keluar dari Palu.
Kita landing di Makassar.
Satu malam saya dirawat di rumah sakit AU Makassar.
Setelah itu Minggu siang saya baru bergeser ke Malang.
Oke, baru Minggu siang akhirnya bisa kembali ke Malang ya, Mas Vicky ya?
Oke, apakah Mas Vicky sudah mendapatkan informasi terkini?
Terkait dengan atlet yang hingga saat ini masih belum ditemukan.
Sama sekali, Mas.
Di sini masih crowded juga keadaannya.
Oke, untuk yang dari Jawa Tengah, maksud kami Jawa Timur sendiri itu ada berapa orang, Mas, sampai saat ini yang belum diketahui keberadaannya?
Kurang dua orang kayaknya, Mas, yang belum ketemu.
Dua orang lagi ya.
Mas Vicky berkontak dengan dua atlet yang saat ini kondisinya masih belum bisa ditemukan?
Seperti apa, Mas?
Kita habis gempa pertama itu kita masih di lobi, sempat bercanda bareng-bareng.
Terus sebelumnya kita kembali ke kamar itu terakhir kita ketemu.
Oke, sempat sebenarnya setelah gempa pertama itu sempat bertemu gitu ya di lobi hotel ya?
Iya kan kita sama-sama lari dari tangga darurat itu.
Kita istirahat di lobi, dikasih minum sama pihak hotelnya.
Kita bercanda.
Lagi lah, terus setengah jaman dari itu kita naik ke kamar masing-masing, Mas.
Oke, berapa lama jaraknya dari antara mulai gempa pertama sampai akhirnya gempa susulan terjadi dan Mas Vicky mulai tidak ingat kembali itu berapa lama jaraknya, Mas?
Jaraknya sih dari gempa pertama ke gempa.
Besar itu 2 jaman, Mas.
2 jaman ya. Dan terakhir dengan rekan-rekan para atlet yang tadi sempat bertemu itu sempat berkata ingin masing-masing kembali ke hotel lagi seperti itu?
Ke kamar lagi seperti itu?
Iya, kita langsung balik ke kamar aja gitu.
Terus akhirnya kita balik.
Ya, kita nyantai di kamar masing-masing itu.
Oke, oke, terakhir Mas Vicky, terkait dengan kondisi saat ini, apakah pihak dari rumah sakit di Malang
Kalau kata dokter itu harus setiap hari Senin.
Sampai hari Senin.
Tiap hari Senin buat perkembangan lagi.
Oke, berarti dengan adanya gempa ini festival yang rencananya para atlet ini.
Akan mengisi acara seperti itu sudah tidak mungkin digelar lagi begitu ya, Mas Vicky ya?
Tidak, Mas, sudah berhenti langsung. Pas kejadian itu nggak ada lagi.
Oke, bagaimana dengan kondisi terakhir dari para atlet lainnya mungkin yang bukan dari Jawa Timur?
Karena dari informasi yang kami dapatkan ada juga atlet paralayang dari Korea Selatan.
Apakah Mas Vicky juga mengetahui terakhir data dari para atlet ini?
Kurang tahu, Mas, masih belum ada kabar sama sekali.
Masih belum ada kabar sama sekali ya.
Oke, baik. Terima kasih Vicky Mahardika, atlet paralayang korban gempa di Sulawesi, sudah bergabung bersama kami.